Sekarang kau baru sadar.
Bahwa aku bisa berbuat apa saja.
Tidak ada yang boleh menghina aku dan keluarga.
Lebih rendah dari telapak kakiku.
Bajang itu benar-benar ada.
Saya melihatnya sendiri.
Bukannya saya tidak percaya.
Atas laporan saudara.
Agar saya bisa memberi saran dan nasihat.
Sebaiknya kita periksa dulu makam si Yuli.
Kalau Pak Ustadz nggak percaya,
Mari kita lihat sekarang.
Tidak ada tanda-tanda sesuatu di sini.
Kuburannya masih utuh seperti semula, Pak Haji.
Ada kekuatan gaib yang telah membongkar makam ini.
Jadi laporan warga itu memang benar.
Ada bayi bajang di desa ini.
Hanya kuburan Yuli yang ada tanda-tanda gaibnya.
Saya sudah melihatnya sendiri.
Memang ada sesuatu kegaiban di makam Yuli.
Tidak usah cemas dan takut.
Kalau malam sebaiknya.
Berada di dalam rumah saja.
Lakukanlah wirid dan baca ayat-ayat suci penolak setan.
Saya akan mencarikan jalan keluar secepatnya.
Lakukan kegiatan seperti biasa.
Baik, Pak Ustadz.
Besanan dengan orang kaya.
Abah dan emak, nak.
Dulu ingin sekali kami menjodohkan kamu dengan berandalan.
Seandainya kami tahu, Nak.
Tidak mungkin begini jadinya.
Abah merasa berdosa, Yul.
Juragan ini ingin mendengarkan langsung dari jawabanmu.
Supaya kamu mau dijodohkan dengan Nak.
Juli, kenapa kamu diam aja?
Juragan itu senang kalau kamu yang bicara sendiri, Yuli.
Sudah.
Nggak usah dibujuk-bujuk dulu.
Biasa kalau anak perawan itu suka malu-malu kucing.
Begini, Nayuli.
Apakah kamu bersedia kalau dilamar dan dijodohkan dengan Tatang?
Bukannya saya menolak lamaran juragan.
Tapi saya belum siap untuk menikah.
Ini baru dilamar.
Masih belum dinikahkan.
Jawablah dengan kata iya.
Gitu aja susah, Yuli.
Soal pernikahan itu bisa kita bicarakan nanti.
Yang penting Cukup, Husen!
Saya teh sudah mengerti.
Makna dari kalimat anak kamu itu?
Saya jadi tidak betah di sini.
Maafkan kelancangan anak saya.
Nanti saya akan bicarakan lagi dengan anak saya.
Kamu itu.
kurang apa sih tata
Dia itu orang kaya.
Abah merasa berdosa.
jean halteu nyebeti limat

Yang menyebabkan semuanya.
jangan l drama
Sekarang kau baru sadar.
Bahwa aku bisa berbuat apa saja.
Tidak ada yang boleh menghina aku dan keluarga.
Lebih rendah dari telapak kakiku.
Aku laki-laki lemah.
Aku tidak bisa melindungi anakku ini.
Tidak bisa, Hussein.
Saya tidak percaya anakmu hamil karena perbuatan Tatang.
Bisa saja dia melakukan dengan laki-laki lain.
Anak kami tidak mungkin bergaul dengan laki-laki lain.
Si Yuli itu hamil karena diperkosa Tatang, Juragan.
Tidak ada perkosaan.
Mereka melakukan suka sama suka.
Jangan sampai kalian melakukan fitnah.
Kalau sampai itu kalian lakukan, tahu akibatnya.
Kami sangat merahasiakan masalah ini.
Kami tidak mau kalau juragan mendapatkan aib.
Bagus kalau begitu.
Saya mohon kebijaksanaan juragan.
Karena Yuli sekarang ini sudah hamil.
Saya mohon mereka dinikahkan sebelum perutnya membesar, Juragan.
Tidak bisa, Hussein.
Karena dia sudah menolak lamaranku.
Berarti sudah melakukan suatu penghinaan buat kehormatanku.
Kalian tahu kan akibatnya?
Tidak ada kata maaf.
Kami hanya mohon belas kasihan juragan.
Bagaimana nanti kalau anak kami melahirkan tanpa suami, Juragan?
Di mana kami harus menaruh muka kami, Juragan?
Itu bukan urusanku.
Kalian kan yang punya anak perawan?
Seharusnya kalian menjaganya dong.
Saya akan cari jalan keluar.
kalau sampai bayi
Kalau sampai bayi